Tugas gabungan dari unsur BPBD, Pemdes Sariwangi, TNI, dan Polri.
Jumat siang berupaya membujuk sejumlah keluarga.
Yang kontak erat dengan warga terpapar COVID-19.
Agar mau dievakuasi ke salah satu hotel.
Yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Hal tersebut dilakukan agar penyebaran COVID-19.
Terutama di RW 10 tidak menyebar luas.
Sedangkan warga yang terpapar COVID-19.
Diisolasi mandiri di rumahnya masing-masing.
Bahkan Desa Sariwangi hingga kini.
Telah berstatus zona merah dan di lockdown.
Namun upaya tim gabungan untuk melakukan evakuasi.
Tidak diindahkan warga.
Puncaknya, warga yang menolak dievakuasi.
Diberikan surat pernyataan tertulis.
Sebagai bukti bahwa warga yang akan evakuasi menolak.
Bupati Kabupaten Bandung Barat AA Umbara.
Mengunjungi lokasi zona merah di Desa Sariwangi.
Dalam kesempatan tersebut, AA Umbara menginstruksikan.
Agar warga negatif COVID-19.
Dan berdekatan dengan warga yang terpapar positif COVID-19.
Untuk segera dipindahkan.
Ini supaya cepat dan tidak terus banyak yang terpapar.
Kita sudah sewa satu hotel.
Hotel Ceris kita sewa.
Tetapi yang terpapar COVID-nya tetap di sini di rumah masing-masing.
Yang sehatnya dibawa ke sana.
Jadi bukan yang terpapar yang dikhawatirkan.
Karena COVID ini masalah mental kan gitu ya.
Jadi takut diasingkan gitu.
Menurut mereka, padahal kita juga nyari yang terbaik.
Supaya cepat sembuh.
Jadi sekitar 100 orang.
Dan yang terpaparnya masih tetap di sini.
Sedikitnya ada 30 warga yang harus evakuasi ke hotel.
Baik anak-anak maupun dewasa dan orang tua.
Orang tersebut merupakan keluarga yang kontak erat.
Dengan warga yang terpapar COVID-19.
Namun dari hasil swabnya negatif.
Rencananya warga yang evakuasi harus tinggal di hotel.
Selama 2 pekan ke depan.
Bandung Barat, Jawa Barat.